Kondisi memprihatinkan dialami bayi berusia 6 bulan di Kabupaten Bandung Barat.
Yang menderita hidrosefalus atau penumpukan cairan otak.
Di tengah himpitan ekonomi keluarga.
Kedua orang tua Rusmana harus berjuang untuk mengobati putra tercintanya.
Rusmana, bayi berusia 6 bulan penderita penyakit hidrosefalus,
Harus bertahan hidup di tengah himpitan ekonomi orang tuanya.
Anak laki-laki yang lahir pada 26 Oktober 2016 ini adalah putra pasangan Dadan Setiawan dan Wati.
Warga Kampung Pojok, Desa Jayamekar, Padalarang, Kabupaten Bandung Barat.
Kedua orang tua Rusmana sempat kesulitan membawa anak mereka berobat karena keterbatasan biaya.
Mereka baru mendapatkan bantuan program Kartu Indonesia Sehat.
Yang dicanangkan pemerintah pusat setelah dirujuk ke Rumah Sakit Dustira Cimahi.
Setelah beberapa kali.
Operasi, kondisi Rusmana mulai membaik.
Namun kedua orang tua Rusmana masih membutuhkan biaya.
Untuk melanjutkan pemeriksaan dan pengobatan Rusmana secara rutin.
Dua kali operasi, ya kondisinya sekarang mah agak ngecil gitu.
Kata dokternya mah nggak bisa sembuh sekaligus, sedikit-sedikit, Bu.
Cairannya keluar, kan cairan selalu ada makan sama minum.
Jadi otomatis dipasang.
Itunya seumur hidup pasang selangnya.
Saat ini Dadan dan Wati masih berusaha memeriksakan Rusmana ke Rumah Sakit Dustira secara rutin setiap minggu.
Tresna Pamungkas, Bandung Barat.